Dan kini kita tersambung dengan Ari Wibowo, Direktur Eksekutif Pusat Program Transformasi Bank Indonesia.
Pak Bowo, Pak Aribowo, halo, selamat sore Pak.
Ya, Pak Ari, saya ingin mengklarifikasi bagaimana sesungguhnya aturan ataupun regulasi tersebut.
Karena saya baca di rilis yang ada di website resmi Bank Indonesia ada beberapa poin.
Mungkin bisa Anda rangkum sedikit sehingga intinya seperti apa regulasi tersebut.
Jadi intinya sebetulnya terkait dengan regulasi GPN itu ada beberapa hal.
Yang pertama itulah kita akan menerapkan nanti ke depan debit domestik. Itu pertama, yang itu yang debit domestik.
Kemudian yang kedua bahwa kita di dalam debit domestik itu akan melakukan pengaturan-pengaturan harga.
Termasuk pengaturan yang terkait dengan harga e-money.
E-money itu yang akan kita lakukan.
Jadi itu semua akan dituangkan di dalam PADG atau Peraturan Anggota Dewan Gubernur.
Dan sehingga ini nanti akan menjadi acuan kepada semua industri.
Playersnya untuk mematuhi semua pricing policy.
Dan selain pricing policy juga kegiatan-kegiatan lain terkait dengan gerbang pembayaran nasional.
Baik, Pak Aribowo, mungkin lebih spesifik kepada e-money karena belakangan memang mendapat perhatian yang luas dari masyarakat.
Apakah kemudian Bank Indonesia akhirnya membenarkan, memberikan izin untuk menerapkan biaya setiap kali top up e-money, Pak Aribowo?
Iya, jadi di dalam peraturan itu memang kita bagi dua sebetulnya.
Sebelum mungkin saya jelaskan sedikit bahwa kenapa latar belakang itu.
E-money itu dikeluarkan.
Pertama bahwa kebijakan penerapan biaya top up uang elektronik itu dilatar belakangi pertama adalah untuk memberikan kenyamanan.
Kemudahan dan keamanan dan efisiensi bagi masyarakat dalam bertransaksi non tunai dengan menggunakan uang elektronik.
Kemudian yang kedua latar belakangnya itu adalah sebetulnya telah terdapat praktek-praktek melakukan biaya top up.
Dengan menggunakan channel.
Infrastruktur yang dikelola oleh langsung bank.
Serta channel infrastruktur yang dikelola dan ditempatkan di mitra sebagai EDC top up yang ada di gerai retail seperti Indomaret dan Alfamart.
Kemudian kita melihat bahwa dengan kondisi seperti itu, Bank Indonesia mulai mencermati bahwa masih adanya keterbatasan layanan top up itu sendiri.
Misalnya adalah tidak semua jenis dan lokasi merchant.
Dapat melayani top up uang elektronik, terutama pada lokasi di sekitar pelayanan publik.
Di samping itu, tidak semua gerai retail itu juga mau menerima kerjasama dengan bank untuk melakukan fasilitas top up dengan pertimbangan bisnis.
Dia hanya bisa melakukan kalau ada fee.
Kemudian yang selanjutnya adalah bahwa nilai maksimum top up itu sendiri di masing-masing merchant itu sangat bervariasi.
Itu disesuaikan dengan risiko pengelolaan plafon top up.
Misal gerai Indomaret pada lokasi sana itu rame.
Kemudian seperti itulah sebetulnya.
Kemudian juga ada biaya top itu juga sendiri bervariasi.
Antara 1.000 sampai dengan 3.000.
Kenapa latar belakang seperti itu? Ya, baik.
Pak Aribowo, kemudian bila kita melihat misalnya beberapa bank besar pengelola untuk kartu elektronik misalnya.
Sedikit bagaimana fee based income yang sudah mereka dapatkan.
Hingga Juni 2017 itu sudah triliunan rupiah.
Kemudian apakah menurut Anda masih wajar juga mereka mendapatkan lagi tambahan dari fee setiap kali top up tersebut, Pak Aribowo?
Sebetulnya karena kenapa kita memberikan sedikit?
Walaupun di dalam peraturan itu sendiri bahwa untuk transaksi off us, on us, itu yang menggunakan peralatan banknya sendiri.
Itu adalah bisa free sampai dengan 200 ribu.
Kalau di atas 200.000 itu bisa free ataupun sampai dengan maksimum 700.
Itu diserahkan kepada masing-masing bank di dalam rangka untuk memberikan ruang kompetisi dan inovasi.
Itu sebetulnya dilakukan seperti itu.
Untuk transaksi off us, kita juga akan batasi maksimum adalah sampai dengan 1.500.
Itu di dalam peraturannya.
Jadi dengan pola.
Kita terapkan untuk pricing policy.
Kemudian kalau dikaitkan dengan investasi.
Kaitkan dengan penggelembungan.
Sebetulnya melihat ini karena tadi bahwa kita semangatnya adalah bahwa kita mendorong memberikan kenyamanan dan kemudahan dan keamanan kepada masyarakat.
Di dalam menggunakan e-money.
Tentunya ini perlu dukungan investasi.
Karena untuk menyediakan peralatan-peralatan tadi.
Dan Pak Ari, apakah kemudian investasi tersebut
Dibebankan kepada konsumen begitu, Pak Aribowo.
Tidak, sebetulnya ini sebenarnya tidak semuanya dibebankan konsumen.
Ada yang diabsorb oleh perbankan.
Jadi dengan harga yang seperti itu sebetulnya.
Itu memang ada beberapa yang diabsorb oleh perbankan.
Jadi ini istilahnya adalah win-win.
Jadi ada yang diakses oleh masyarakat.
Perbankan, ada yang diabsorb oleh masyarakat.
Dan juga sebetulnya kalau kita melihat di dalam peraturannya itu sendiri.
Bank itu boleh.
Tidak memberikan fee.
Karena dia melihat, oh, supaya dia bisa mendorong tabungannya dia.
Itu bisa dilakukan seperti itu.
Kan gitu. Jadi ini hanya memberikan ruang saja kepada bank untuk.
Untuk memberikan layanan terhadap top up itu.
Kemudian Bank Indonesia punya cashless society program.
Yang sangat didorong dan tampaknya signifikan juga trennya.
Terakhir dengan jumlah kartu elektronik.
Yang beredar di masyarakat.
Apakah dengan penetapan biaya ini menurut Anda tidak bersifat kontradiksi dengan target dari program cashless society itu sendiri?
Apalagi di tengah beberapa waktu sebelumnya.
Pemerintah menetapkan harus menggunakan kartu elektronik untuk semua konsumen yang melewati jalan tol?
Kalau kita melihat bahwa tidak semua.
Kita memang di salah satu itu memang mendorong yang namanya less cash society.
Mendorong gerakan non tunai.
Tentunya gerakan nasional non tunai ini memang harus kita dorong supaya masyarakat itu mulai berubah.
Dari masyarakat yang cash menjadi less cash.
Kemudian untuk merubah ini tentunya tadi.
Bahwa perlu ada sedikit ongkos yang masih kita.
Karena infrastrukturnya belum terbentuk.
Nanti kalau infrastrukturnya itu sudah terbentuk.
Semuanya. Pasti harganya akan turun.
Maksudnya harga biaya tersebut, biaya Iya.
Pasti akan turun secara gradually kan.
Akan pasti akan, karena semua environment-nya sudah terbentuk.
Sekarang ini belum terbentuk karena sekarang ini tidak semua gerai, tidak semua channel, istilahnya peralatan EDC, ATM itu bisa dijangkau oleh masyarakat pengguna untuk melakukan top up.
Itulah sebetulnya kita mendorong untuk itu.
Pak Aribowo, mungkin Anda dan juga teman-teman di Bank Indonesia juga tahu persis bagaimana perkembangan di publik terakhir.
Ada yang menolak.
Bahkan ada yang menuntut ke ombudsman.
Ada juga yang mengatakan kalau memang tetap Bank Indonesia mengeluarkan biaya, kami akan judicial review dan lain sebagainya.
Kemudian Himbara juga yang menolak untuk menetapkan fee terhadap top up tersebut.
Apa tanggapan Bank Indonesia, Pak Aribowo?
Jadi ini masalahnya lebih banyak masalah komunikasi.
Karena di dalam komunikasi kita memang kita kan belum menyeluruh memberikan informasi yang secara lengkap terhadap kebijakan ini.
Sehingga mulai sekarang ini kita akan coba melakukan informasi kepada semua masyarakat kenapa kebijakan ini ditempuh.
Baik, jadi Anda akan melakukan sosialisasi untuk mendapatkan dukungan publik, begitu Pak Aribowo?
Kita nanti bersama-sama dengan industri, kita akan bersama dengan industri akan mencoba bersama-sama untuk memberikan informasi kepada masyarakat terkait dengan kebijakan ini.
Baik, Pak Aribowo, mungkin terakhir kita tahu juga ada juga yang membentuk sebuah petisi untuk menolak biaya top up tersebut.
Apakah Bank Indonesia juga membuka celah adanya sebuah kajian baru sehingga nanti mungkin saja aturan ini mungkin akan berubah dalam waktu dekat?
Setiap saat kan di dalam peraturan pun itu pun sudah dikemukakan di dalam PADG terkait dengan GPN bahwa Bank Indonesia bisa melakukan evaluasi terhadap kebijakan harga yang ditetapkan.
Itu bisa dilakukan. Ada ruang kita melakukan kebijakan. Itu seperti itu. Itu bisa dilakukan.
Tetapi ini kan sebetulnya kita akan melihat apa namanya.
Kebijakannya ini seperti apa nanti di penerapannya di dalam masyarakat.
Karena kan sebetulnya toh kita juga memberikan ruang kepada industri bahwa memberikan free gratis.
Kalau top up sampai 200 ribu itu free.
Itu tidak, dan maksimum yang bisa dikenakan itulah 750.
Kalau kita itu bisa bank itu bisa mengenakan.
Bisa mengandalkan 100.
Bisa malah 200.
Tapi maksimum itu sampai dengan 700.
Tidak boleh lebih daripada itu.
Untuk transaksi yang on us, itu seperti itu.
Baik, Pak Aribowo, Direktur Eksekutif Pusat Program Transformasi Bank Indonesia.
Terima kasih atas penjelasannya di CNN Indonesia Business sore hari ini.